Ketemu juga kamu teh. Kangen ya, Om? Kangen, kangen. Am om deui, am om deui.
Cukup Om Tommy sama Om Kinoy aja yang dipanggil Om.
Enggak, enakan manggil Om.
Ya nggak bawang.
Jadi teh. Sorry deh.
Nah, ini tempat saya menumpang tinggal.
Cakep banget, Wak, tempatnya.
Iya, bukan punya.
Punya tuan yang punya rumah itu.
Saya di sini cuma bantu-bantu menjaga.
Iya nih, Wak. Kayaknya masuk angin nih, Wak.
Tenang, saya pijat ya.
Eh, gak usah, Wak. Jadi ngerepotin, gak enak saya.
Nggak apa-apa, daripada nanti keterusan loh.
Sekalian saya promosikan ini produk dagangan saya.
Boleh, boleh, Wak, boleh.
Pelan-pelan ya, Wak ya.
Tenang aja, relax, relax.
Aduh, enak, Pak.
Tadi kan saya habis jalan jauh nih, Wak.
Terus kaki saya juga pegel-pegel.
Boleh nggak dipijitin juga, Wak?
Ini punggungnya dulu diberesin.
Siap, Wak. Makasih ya, Wak.
Aduh, alhamdulillah ya Allah.
Kalau kamu ada apa-apa tuh bilang sama saya.
Jangan main kabur-kabur aja.
Udah sekarang kamu bantu saya.
Bantu apaan lo?
Ya, mau Rawabuaya, Rawabunga.
Samperin aja dua-duanya.
Panas banget ya?
Ya Allah ya Rabbi, astagfirullah.
Kamu tuh masih nggak puasa?
Ntar aja, Om, masih muda gini.
Ntar kalau udah tua, umur 30-an gitu baru gua puasa.
Nunggu tua baru mau puasa.
Bocah ngapa ya?
Eh, emang umur 30 itu tua?
Ya tua lah.
Emang Om Faang umur berapa sih sekarang?
17.
Mang Kandar, tolong bersihkan Wisma buat Ustadz Jainal ya.
Ustadz Zainal sudah kembali ke pesantren An-Nur, Umi?
Insya Allah, Pak. Segera tiba.
Sebenarnya sama Umi tiap minggu juga dibersihin sama Dio.
Tinggal rapihin sedikit. Beres, Umi.
Iya, iya. Makasih, Mang Kandar.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Yah, gayanya aja pakai jilbab.
Tapi cuma modus doang.
Banyak yang nggak bener nih yang pakai jilbab.
Teteh, punten ini.
Jangan disalahin jilbabnya atuh teh.
Yang disalahin mah perilaku orangnya.
Alah, sama aja, Kang.
Sama aja kumaha teh.
Pan setiap perempuan muslimah mah kudu pakai jilbab.
Maksudnya gue yang gak berjilbab bakal masuk neraka gitu?
Emang lo pernah ke neraka?
Nih, lo telpon Rakanya kalau lo emang tahu.
Si Teteh ya?
Eh, teteh istighfar.
Lo sok suci banget sih. Orang tua gue juga gak pernah gituin gue.
Minta maaf jangan.
Nih?
Tidak berani.
udah berapa ini
Kita bicara.
Perut besar.
Badannyo. Kau yang
Besar. Jadi kau yang duluan ya. Eh, kalau punya mulut dijaga ya, jangan bawa-bawa badan. Ente duluan.
Mau kok dulu. Kita sweet. Boleh? Ya, yuk. Kenapa kok? Kamu yang menang. Aneh menang. Dari mana kok bisa menang?
Lihat, jari siapa yang paling gede? Kau. Iya, berarti aneh menang. Ente dulu yang minta maaf. Ini nggak bisa, jangan curang.
Antum jangan berantem depan ana ya. Jangan berantem dekat ana. Jangan bikin pikiran ana makin pusing.
Itu e. Terus dia biking beta jadi takut, jadi ngeri. Karena begitu, Katro.
Sama dia. Di mana?
Aduh, sudah. Aduh, aduh, mama ya. Aduh, ampun, ampun, ampun, mama, ampun, ampun. Lu kenapa ninggalin emak?
Tommy. Aduh mama e, beta seng ada maksud begitu mama e. Beta antar itu mamanya Tommy. Terus? Dalam.
Perjalanan, begitu beta antar mamanya Tommy, beta bale muka, itu sudah berubah, bukan mamanya Tommy.
Lagi, udah orang lain, Mama. Gue kagak mau tahu. Sekarang juga lu minta maaf sama Tommy. Ya, mau minta maaf nih, Mama. Mau pergi, mau pergi. Ya. Sekarang. Lepas tangan dulu, sakit. Sekarang.
Ngapain, Mak? Saya anak baik-baik. Anak baik-baik tahu kerjaannya. Lu tahu
Oh iya bang, kata si mbak ini nanti kalau ada angkot jurusan Condet, tolong dibangunin ya. Oh.
Gitu. Iya. Makasih ya, Bang, ya. Iya. Hati-hati, Bu. Ya. Jurusan condet, bangunin tuh. Condet, kenapa tidur ya?
Si teteh teh. Panas, capek mungkin. Eh, Mbak. Mbak, bangun, Mbak. Katanya mau ke Condet. Mbak, Mbak, jadi ke Condet nggak? Mbak? Mbak?
Mbak. Mbak. Mbak. Mbak. Mbak. Om, gimana nih, Om? Ah, bangun sih. Mbak, masa tidur apa segitunya sih? Saya lagi. Mbak, Mbak, bangun, Mbak. Mbak.